Setelah penangkapan Bupati Sidoarjo Saiful Ilah oleh KPK Selasa malam,
Pendopo Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur dijaga ketat pada Rabu pagi.
Penjagaan dilakukan oleh sejumlah petugas dari Polresta Sidoarjo dan Satpol PP Kabupaten Sidoarjo.
Tampak pagar pendopo Kabupaten Sidoarjo pun ditutup oleh petugas.
Sehingga sejumlah agenda yang direncanakan memakai fasilitas pendopo dipindahkan.
Beberapa pengguna yang memiliki agenda di pendopo hari ini kebingungan karena dilarang masuk.
Meski begitu, kantor pemerintahan Kabupaten Sidoarjo masih tampak normal.
Tidak ada penjagaan yang begitu ketat dan terasa lebih longgar dibandingkan dengan suasana di Pendopo Kabupaten Sidoarjo.